Kepergok mencuri alat pengeras suara di masjid.
Seorang remaja di Jember, Jawa Timur diarak dan babak belur dihajar massa.
Pelaku pada awalnya berpura-pura sholat dan tidur di masjid.
Namun setelah itu, pelaku berusaha mengambil alat pengeras suara, lampu, CCTV, dan pompa air milik masjid.
Sebelum akhirnya tertangkap warga pada Rabu siang.
Diketahui pelaku sudah melancarkan aksinya ini sebanyak 4 kali.
Kasusnya kini ditangani oleh unit reskrim Polsek Jenggawah.